4 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri, Bandara Soekarno-Hatta masih melayani penerbangan rute domestik.
Meski demikian, penumpang yang diperbolehkan berangkat hanya penumpang yang masuk kategori pengecualian dan memiliki dokumen keberangkatan yang valid.
Di Terminal 2 sebanyak 5 maskapai beroperasi, yakni Lion Air, Batik Air, Citylink, Sriwijaya, dan Nam Air.
Informasi dari otoritas di Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta pada Rabu 20 Mei, ada lebih dari 20 penerbangan rute domestik yang berangkat ke sejumlah daerah.
Data hingga Rabu pagi tercatat sebanyak 399 penumpang yang sudah dan akan berangkat dari Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta.
Sebelum berangkat, calon penumpang akan melewati 3 kali pemeriksaan dokumen keberangkatan.
Mulai dari surat tugas dari instansi tempat bekerja, surat dari RT RW dan kelurahan,
Serta surat bebas COVID dari rumah sakit.
Rapid test berlaku 7 hari sejak dites, sementara tes melalui metode PCR berlaku 14 hari. Berangkat kemarin itu tanggal berapa ya, Pak Brula? Tanggal 13 Mei. Saya di sini ada 8 hari sudah. Dari sana saya juga dicek administrasinya.
Berangkat kita jam 10 gitu. Nah, semua tes semuanya, kita tes rapid juga apa segala macam.
Saya mau balik hari ini, kemarin tanggal 16 saya cek lagi, gitu.
Karena kan mengikuti prosedur protokol rapid ini kan.
Sementara itu pada H-4 Lebaran, kondisi Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo masih sepi.
Calon penumpang yang menggunakan moda transportasi pesawat umumnya karena keperluan pekerjaan dan keluarga.
Mereka pun harus melalui beberapa tahap pemeriksaan sesuai protokol kesehatan.
Calon penumpang yang akan terbang dari Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo diharuskan membawa persyaratan kesehatan.
Di antaranya surat tugas dari instansi atau perusahaan yang menugaskan.
Surat keterangan sehat yang dikeluarkan oleh rumah sakit atau fasilitas pelayanan kesehatan.
Dan surat hasil rapid test dengan hasil non-reaktif.
Selanjutnya dilakukan pemeriksaan kesehatan seperti suhu tubuh, saturasi, nadi, dan rapid test.
Jika terdapat calon penumpang yang suhu tubuhnya lebih dari 38 derajat Celcius,
Maka akan dilakukan pemeriksaan ulang oleh petugas kantor kesehatan pelabuhan kelas 1 Surabaya.
Yang jelas di atas 38 itu berarti sudah tidak layak terbang.
Artinya kita mencoba menilai adakah tanda-tanda COVID di situ.
Ataukah hanya sekedar infeksi yang nggak ada kaitannya dengan COVID.
Contoh, misalkan ada luka di kaki atau di tangan.
Pasti menimbulkan gejala yang mirip-mirip dengan gejala-gejala infeksi yang lain.
Dalam hal ini adalah demam.
Jadi kita perlu elaborasi lebih dalam lagi.
Dan jika dinyatakan tidak layak terbang,
Biaya tiket pesawat bisa dikembalikan 100%.
Atau dijadwalkan ulang dengan menyertakan surat tidak layak terbang kepada maskapai penerbangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.